Pokoknya aku harus mencegah pihak Aldebaran bertemu dengan Nina.
Ini nggak boleh terjadi.
Nanti Aldebaran bisa tahu kalau Askara juga lagi sama Nina.
Bener-bener bahaya.
Gimana ya kelanjutan ini?
Saya juga nggak tahu.
Waktu toleransi kedatangan sudah habis.
Dan pihak tergugat tidak juga hadir di persidangan.
Maka dengan ini saya nyatakan.

Saat ini kami benar-benar.
Berpacu dalam waktu untuk mencari Pak Aldebaran.
Kalau tidak, apa yang kita cemaskan akan terjadi.
Pak Nino akan memenangkan kasus ini.
Kita harus temukan Al secepatnya, Ren.
Saya minta tolong sama kamu, boleh?
Untuk kerahkan anak buah kamu menemukan Al secepatnya.
Saya akan kerahkan lebih banyak tim lagi untuk bisa menemukan Pak Al.
Pak Surya sakit apa karena kecapean ya?
Aduh, aku jadi kepikiran.
Takut dia kenapa-napa.
Sayang, Mama mau nelpon dulu ya.
Sebentar ya, aduh.
Kamu tunggu di sini dulu ya.
Non, saya mau ngasih tahu.
Bapak lagi nggak enak badan.
Bapak udah minum obat juga kok, Non.
Tadi obatnya yang ada di dalam kotak itu kan?
Oh, jadi Bapak emang udah biasa sakit kayak gini?
Non Elsa lanjutin aja meetingnya.
Saya pasti jagain Bapak kok.
Ya.
Assalamualaikum.
bapak sudah selesai kak
bapak sudah selesai kak
Shh.
Muhun.
bapak sudah selesai kak
Jangan gangguin Pak Surya lagi istirahat ya.
Kita kembali ke belakang ya.
Belum selesai tadi kita sapu, nak.
Loh, kok Pak Surya tidurnya di sini sih?
Bukannya tadi di kamar ya?
Aku kayak dengar suaranya Askara.
dia kan masih hilang
Masih hilang.
walaupun ketemu nggak mungkin ada di sini
walaupun ketemu nggak mungkin ada di sini
Dia pasti ke rumahnya Al.
Kangen banget sama Askara sampai kebawa mimpi.
Sekarang coba angkat tangannya pelan-pelan.
Terapi hari ini cukup sampai di sini dulu.
Besok kita lanjut lagi.
Makasih ya, dokter.
Terima kasih ya, Dok.
Rena, kita pulang ya.
Kamu pasti capek sekali.
Besok lanjut lagi terapinya.
Masih ya boleh dibilang baru beberapa kali terapinya.
Cuman hasilnya udah sangat memuaskan.
Dia udah bisa gerakin lima jarinya.
Terus bisa ngangguk juga kan Angkat tangan juga.
Terus juga fasilitasnya semuanya benar benar memuaskan.
Terapinya bagus. Thank you so much ya.
Terima kasih ya.
Ini semua kan pasti karena semangatnya Rena.
Kalau misalkan Rena nggak semangat.
Ini semua mustahil terjadi, Tante.
Iya benar, tapi ya walaupun Rena semangat.
Cuman kadang-kadang dia kayak sedikit terganggu dengan.
Pasti dia memikirkan papanya.
Yang sampai sekarang belum tahu kita ada di mana si Al itu.
Ya, tapi Rena bisa kayak gini juga kan pasti karena support dari keluarga.
Termasuk dari tante.
Terapis makanya yakin banget kalau Rena itu bisa pulih lebih cepat.
Karena dia ngeliat semangatnya Rena yang begitu tinggi.
Iya, insya Allah ya.
Yaudah kalau gitu tante pamit ya. Oke.
Oh, iya, coba kamu angkat dulu.
Waalaikumsalam, Pak Rija.
Posisi di mana, Pak?
Masih di rumah sakit ini.
Masih lama, Pak?
Udah selesai sih, mau pulang.
Begini Pak, saya mau ngabarin, ini di rumah sedang terjadi perampokan, Pak.
Baik, baik, baik. Ini udah mau pulang kok sekarang. Oke.
Kenapa, Riza? Ada apa di rumah?
Di rumah terjadi perampokan.
Aku
sampai jumpa tante
Semuanya mau nggak ada yang melihat Pak Al di sini.
Kami sudah menemukan jejak Pak Aldebaran.
Duduk bareng.
Di sebuah rumah sakit pinggiran kota ini.
Bukannya kalian sudah mengecek semua registrasi pasien di rumah sakit, beberapa rumah sakit itu?
Ternyata Pak Aldebaran dirawat menggunakan nama alias, Pak.
Ini kamu yakin bener?
Saya sudah memastikannya, Pak.
Pasien itu memang benar Pak Aldebaran.
Teman saya sudah mengirimkan fotonya tadi.
Rumah sakit ini mana sekarang?
Di sebelah sana, Pak.
Kita telepon papa dulu ya.
Iya, kita telepon papa ya.
Iya, telepon papa bentar ya.
Nomor yang Anda tuju tidak.
Aktif.
Pantas aja dari tadi nggak nelpon, orang HP-nya nggak aktif.
Nggak biasanya Mas Indra kayak gini.
Kok aku jadi
Parno deh.
Mas Indra kenapa sih?
Kamu kenapa, Mas?
Kayak habis dikejar-kejar orang gitu.
Nanti nanti ceritanya ya.
Tolong kamu ambil Abizar dulu.
Ngapain aja tadi kamu?
Wah, capek banget.
Pelan-pelan minumnya, Mas.
Ah, kayak bernyawa lagi aku.
Masih lama nggak pulangnya?
Tinggal dikit lagi sih kerjaan aku.
Cuman masalahnya Non Elsa lagi keluar.
Suruh nungguin Pak Surya sebentar.
Pak Surya sendirian di rumah.
Belum.
Apa sih, Mas?
Kamu buru-buru mau pulang?
Ya udah kalau gitu kamu pulang aja dulu sama Abiza.
Palingan juga bentar lagi Non Elsa pulang kok.
Nggak sampai maghrib biasanya.
Gimana ya ceritanya?
Kenapa sih, Mas?
Kamu tuh kayak lagi gelisah banget gitu loh.
Please, jangan marah ya.
Jangan marah kenapa sih?
Janji ya jangan marah ya.
Insya Allah deh.
Cerita dulu kenapa?
Mulai dari mana ya ceritanya ya? Tadi aku.
Tadi aku ketemu sama teman-teman rampok aku.
Mereka udah lama ngintai dan buntutin aku.
Terus mereka sergap aku.
Terus mereka salahin aku karena aku kabur dari kampung.
Tunggu, tunggu ya.
Terus mereka paksa aku untuk ngerampok.
Dan mereka juga udah ngerencanain rampok itu.
Kamu yang bener aja dong.
Awalnya gue udah ngelawan.
Tapi dia ancam aku.
Dia liatin foto kamu sama Abizar.
Aku gak ngerti gimana harus nolaknya.
Tapi aku nggak kram.
Bener, aku gak ngerampok.
Nina, percaya sama aku.
Aku udah janji sama kamu.
Aku gak akan ngulangin kelakuan itu lagi.
Aku gak bakal berbuat jahat lagi, Nina.
Aku tuh takut.
Aku takut kamu itu kembali dengan circle pertemanan yang seperti dulu.
Aku takut kamu jadi.
Kamu gak usah takut.
Aku tuh bakal berubah.
Aku gak mau jadi orang jahat lagi, Nin.
Apalagi setelah ada Abizar nih.
Gue berubah total.
Alhamdulillah deh, Mas.
Semoga aja kamu selalu punya keteguhan hati seperti itu.
Tapi masalahnya sekarang.
Mereka ancam aku bakal nyelakain kamu sama Abizar.
Dan parahnya lagi,
Mereka tahu tempat tinggal kita nih.
Alhamdulillah kepala aku udah gak sesakit tadi.
Tapi badanku masih sedikit kurang enak.
Aduh, apa gara-gara tidur di sini?
Tapi kenapa mereka mau mencelakakan aku dan Abizar?
Kan mereka ngajakin kamu bergabung.
Dan kalau misalnya kalau kamu mau.
Aku tuh nggak bergabung.
Tadi pas ngerampok di rumah mewah.
Aku jebak mereka.
Sampai akhirnya mereka itu ditangkap sama polisi.
Kabur aku ke sini.
Kamu ngelakuin itu?
Aku bangga sama apa yang sudah kamu lakukan.
Kalaupun aku dan Abizar harus menanggung getahnya.
Aku gak akan nyalahin kamu kok, Mas.
Nina, kamu dan Abizar itu nggak salah apa-apa.
Yang aku takutin sekarang.
Kalau sampai mereka ditangkap polisi lalu diinterogasi.
Mereka bongkar siapa aja komplotannya, Nin.
Aku kebawa-bawa, itu yang aku takutin.
Aku takut aku kebawa-bawa.
Aku takut aku ditangkep nih.
Kita harus cari kontrakan baru.
Kalau memang pilihannya kita harus pindah kontrakan.
Aku mau kok, Mas.
Aku akan ikutin semua keputusan kamu.
Mendingan gini aja deh, kamu pulang duluan sama Abizar.
Soalnya aku juga masih harus ngerjain beberapa pekerjaan rumah yang masih belum selesai.
Enggak, Nina.
Aku harus nunggu Non Elsa sebentar pulang.
Yaudah aku sama Abizar tunggu kamu di depan ya.
Bapak udah bangun, Pak.
Maaf, bukannya tadi Bapak tidurnya di kamar kok sekarang ada di sini, Pak?
Iya, tadi di kamar saya nggak bisa tidur.
Saya lupa nutup jendela.
Jadi nyamuknya banyak banget.
Jadi daripada saya.
Bisa tidur karena nyamuk di kuping yang saya ke sini aja.
Gimana, Pak, keadaannya?
Udah enakan apa belum?
Udah jauh lebih enak, jauh lebih enak.
Sakit kepalanya masih ada sedikit, tapi udah jauh lebih enak.
Tadi kamu habis dari luar ya?
Ada yang datang?
Iya, itu Mas Indra, suami saya, Pak.
Iya, udah pulang tadi.
Saya suruh pulang duluan sama Abizar.
Memang tadi sih udah apa, seperti biasa dia kan suka jemput saya pulang kerja.
Harusnya pulang aja nggak apa-apa.
Tapi terima kasih ya.
Lebih baik kamu pulang sekarang kok.
Tapi Bapak beneran udah enakan badannya?
Saya takutnya nanti keburu maghrib, udah gelap jadi susah nanti nyari kendaraan atau pulangnya.
Gak apa-apa, pulang aja. Mau.
Mumpung masih terang ini.
Iya udah kalau gitu.
Nanti setelah beberes di dapur saya pulang, Pak.
iya panina yang tenang ya

Anda nggak usah cemas menghadapi persidangan nanti.
Pokoknya saya akan terus support Pak Nino.
Iya Pak, saya jamin Bapak pasti akan menang.
Dan Reina akan kembali bersama Panino lagi.
Sampai ketemu besok ya, Pak.
Mama mau jadiin Om Nino sebagai penggantinya papa ya?
Sayang, Om Nino itu teman kerjanya Mama.
Jadi mama harus selalu ngedukung Om Nino.
Terserah, pokoknya aku gak mau punya papa baru.
Ih, gak mau.
Aku nggak suka, aku nggak suka. Iya.
Iya, gak suka. Diandra gak suka. Oke, Mama ngerti ya.
Mama angkat telepon dulu ya.
Tumben kamu telepon, ada apa?
Nina mana sih lama banget, katanya sebentar.
Mas. Waalaikumsalam.
Kamu katanya sebentar, kok lama banget sih, Nin?
Ya tadi kan aku bilang kalau aku harus ngerjain kerjaan dapur sebentar.
Terus tadi nungguin Nona Elsa juga.
Yaudah kita balik sekarang yuk.
Terus kita beneran jadi pindah?
Nggak ada pilihan lain.
Ya udahlah, kalau emang itu adalah pilihan yang terbaik.
Untung ada saya, Bu.
Ya itu mah sebagai salah satu bukti pengalaman saya di dunia keamanan.
Rena udah tidur? Udah.
Kayaknya Rena kecapean deh, jadi tadi langsung istirahat.
Terus tadi abis lu apain tadi? Lu piting terus gimana lagi?
Kenapa mau mukul gue sih?
Iya, kalau contoh jangan pakai ngegibeng beneran dong, kasihan dia.
Maksud gua biar lebih meyakinkan aja begitu, Mi.
Udah, sus.
Terus itu beneran rampoknya empat orang?
Iya, Bu, mereka empat orang.
Tapi yang satu kayaknya bukan deh, Bu.
Jadi semuanya empat orang.
Cuman yang satu itu kayaknya bukan anggota komplotan mereka, Bu.
Soalnya yang satu itu membebasin saya.
Si Boim waktu saya lagi disekap.
Bukan begitu ya?
Bu, kalau dari ceritanya kok.
Mengerikan banget gitu sih, untung ngajak Kiki ikutan ibu sama Mbak Mirna keluar.
Coba kalau Kiki di rumah sendirian segede ini terus Kiki diculik.
Gak ada yang mau nyulik lo.
Jadi berkat bantuan orang itu, Bu.
Cara telepon polisi dan juga minta bantuan warga sekitar Pondok Pelita, Bu.
Oh gitu, terus polisinya datang?
Datang, mereka ditangkap.
Kecuali orang yang satu lagi, Bu.
Langsung pergi begitu bebasin saya berdua.
Saya agak nggak ngerti sih ceritanya ini satu orang ini.
Tapi ya syukurlah kalian gak kenapa-napa, gak ada yang luka.
Kalian untung nggak diapa-apain.
Terus barang barang apa aja yang diambil?
Dirampok sama mereka.
Nggak ada, Bu.
Kebetulan mereka tinggalin sebelum saya tangkap.
Rampok macam apa lagi nih?
Aduh, terus yang satu orang rampok baik itu.
Memang benar dia orang baik.
Terjebak di antara komplotan orang-orang jahat atau apa.
Gimana ya? Kok dia.
Membebaskan Uya sama Boim ya?
Makasih ya udah kasih tahu aku kalau Ratna sakit.
Iya, sama-sama. Memangnya kamu gak kontek-kontekan sama Ratna lagi?
Udah lama enggak sih semenjak aku pindah ke luar negeri.
Sibuk mulu sih kamu.
Sibuk kerja, apa sibuk ngejar bapak baru bagi Diandra yang tadi kamu ceritain?
Ya, nggak ada salahnya kan?
Bukannya itu Randy ya?
Asisten pribadinya Pak Aldebaran.
Iya benar, itu Randy.
Tapi apa yang dia lakukan di sini?
Apa jangan-jangan Pak Al dirawat di sini?
Maaf ya, aku kayaknya nggak bisa pulang bareng kalian deh.
Aku masih ada keperluan lain.
Itu benar, Pak Al.
Kenapa harus seperti ini, Pak?
Kenapa harus tidak memberitahu orang lain kalau Bapak ada di sini, Pak?
Semua orang khawatir sama bapak, Pak.
Tapi saya bersyukur, Pak.
Saya bisa bertemu Pak di sini.
Jadi Pak Aldebaran dirawat di sini.
Sakit apa dia?

Pak.
saya permisi pak saya akan datang
saya permisi pak saya akan datang
saya permisi pak saya akan datang
Gawat kalau dia tahu aku di sini.
Waalaikumsalam. Bagaimana, Pak?
Ya, saya alhamdulillah sudah bertemu sama Pak Al.
Alhamdulillah. Bagaimana kabarnya Pak Al, Pak?
Saya lihat kondisinya cukup memperhatinkan, tapi alhamdulillah sudah ditangani dengan baik.
Oh ya, Pak Al ngasih instruksi ke saya untuk mencari mantan ART Permadi, namanya Nina.
Dia adalah saksi kunci untuk Pak Al bisa memenangkan kasus ini.
Dia mungkin nanti bisa membuktikan apa yang terjadi sama Rena dan bagaimana Bu Zara bisa menemukan Rena.
Kalau mereka bisa menemukan perempuan itu, bisa-bisa perempuan itu bisa memberikan kesaksian di persidangan nanti.
Pak Al curiga apa mungkin Bu Zara ini ada keterlibatan dengan kasus hilangnya Rena.
Pokoknya sekarang sebar pencarian dan kalau ada info apa pun kabarin saya.
Baik, Pak. Akan segera saya koordinasikan dengan anak buah saya, Pak.
Tiba-tiba Pak Aldebaran curiga sama aku ya?
Ini benar-benar gawat.
Bahkan Pak Aldebaran sendiri yang kasih instruksi. Dan anak buahnya nggak akan ada yang tinggal diam.
Pak Aldebaran emang gak bisa dipandang sebelah mata.
Nggak bisa dianggap main-main.
Bahkan dalam keadaan tak berdaya seperti ini, Pak Aldebaran malah memerintahkan Randy hal seperti itu.
Kalau perempuan itu berhasil ditemukan.
Terus dia bilang kalau aku yang nyulik Reina.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan Al?
Apakah ada orang yang sengaja berbuat jahat kepada dia sampai dia harus dirawat di rumah sakit?
Kita ke psikiater ya.
Mama yang tenang.
Al anterin ke sana.
Nanti mama kalau mau cerita, ceritanya di sana ya.
Aku udah banyak kecewain mama.
Udah sempat buat mama jadi sakit.
Ya Allah, kenapa aku nggak bisa tenang sama sekali?
Aku yakin terjadi sesuatu sama Al.
Tapi aku takut membayangkannya.
Sholat dulu deh.
Untuk menenangkan pikiran dan hatiku.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Engkaulah yang Maha Melindungi.
Kepadamulah hamba berpasrah.
Lindungilah anak hamba dan cucu-cucu hamba.
Di mana pun mereka berada.
Jauhkan mereka dari malapetaka dan mara bahaya.
Sehatkanlah mereka ya.

Lindungilah mereka selalu ya Allah.
Kembalikanlah keutuhan keluarga kami, ya Allah.
Hamba menyembah dan meminta.
Kabulkanlah permohonan hamba ini.
Amin.
Kita harus pergi malam ini juga ya.
Aku takut nanti mereka itu nyanyi-nyanyi di polisi.
Kamu udah masukin semuanya? Ada yang ketinggalan nggak?
Ini yang gede banget apa?
Itu mainannya Abizar, Mas.
Perasaan kita jarang beli ya.
Tapi ternyata banyak juga tuh satu tas.
Mainan mah gak usah dibawa.
Ya, nanti kita bisa beli lagi kok.
Ya kata kamu suruh bawa yang penting-penting.
Jadi aku bawa aja semuanya.
Mainan kan gak penting-penting banget, Tina.
Iya, memang sih buat kita tuh nggak penting.
Tapi kan buat dia itu penting, Mas.
Nin, kamu ada uang nggak?
Kira-kira cukup buat bayar penginapan.
Masih ada sih, Mas, sedikit.
Karena kita nggak mungkin juga cari kontrakan kan malam ini.
Kita bisanya cari penginapan dulu pasti.
Ya udah, pakai itu aja dulu.
Ya udah, udah semua ini.
Aku
Aku kangen mama.
yah udah ere
aku kangen mama
Ma. Ini.
Kamu.
Aku kangen sama Al.
Mama gak tahu.
Ada di mana?
Aku mau ajak Al.
Ke tempat aku, Ma.
Aku mau ajak Al ke tempat aku.
Pergi dari sini, Ma.
Tempat kamu di mana?
Kamu bawa Al di mana?
Tempat aku di sana, Ma.
Bersama dengan Andin.
Dan Tante Sarah, Ma. No.
Kamu jangan bawa Al pergi.
Kamu jangan bawa Al pergi.
dan tante sarah ma
Ini.
Kamu yang di sini.
Kamu jangan bawa Al pergi.
Kamu sama Al di sini.
Jangan bawa Al pergi.
kamu nggak sedih
kamu nggak sedih
Kenapa saya memimpikan Rena?
Kenapa Roy mau ngambil
Jangan ambil.
Jangan ambil Al dari hamba ya Allah.
Mau membawa Al pergi.
Saya takut, Mir.
Dia mau bawa Al pergi.
Saya nggak mau kehilangan.
Cuman Al satu-satunya punya.
Ibu tenang dulu ya, Bu, ya.
Itu kan cuma mimpi, Bu.
Mimpi itu kan cuma bunga tidur.
Tapi mungkin itu firasat.
Enggak, Pak Bos pasti baik-baik aja.
Kalau Al baik-baik saja, dia pasti akan menghubungi.
Bisa saya kan gak tahu lagi.
Ibu tenang, Bu.
Takut, Mirna.
Takut kehilangan.
Pak Bos baik-baik.
Ya, Bu ya. Itu cuma mimpi. Ya Allah.
Kita mau ninggalin kontrakan.
Ini.
Udahlah, nggak usah sedih.

Tempat baru itu.
Akan memberikan kenangan baru juga.
Gak
gak usah sedih sedih lagi kamu
Kamu.
Terus yang lama dilupakan.
Ya.
Sebenarnya aku nggak mau pergi dari sini.
Tapi mau gimana lagi, terpaksa.
Nina.
Mau gak mau kita harus pergi dari sini.
Abizer sama gue.
Mama. Dari sini sini. Sini.
Biar aku aja yang buka.

Aldebaran sakit dan dirawat di rumah sakit itu.
dan dia merencanakan untuk menemukan

dan dia merencanakan untuk menemukan
Perempuan yang udah menculik Reina.
Biar saya bantuin ya.
Sebelumnya makasih ya.
Ya udah saya dorong ya.
Aku gak boleh lupa nama itu.
Pokoknya aku harus mencegah.
Pihak Aldebaran bertemu dengan Nina.
Ini nggak boleh terjadi.
Aldebaran bisa tahu.
Kalau Askara juga lagi sama Nina.
Bener-bener bahaya.
Gimana ya kelanjutan ini?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Hasil putusannya itu.
Bukan cuma buat aku.
Tapi buat Pak Nino juga.
Kemenangan yang udah ada di depan mata dia.
Bisa lenyap gitu aja.
Kenapa harus seperti ini, Pak?
Merahasiakan sakit papa.
Dari semua orang.
Benar-benar menyimpannya sendirian.
Saya harus menemukan ART itu.
Bagaimanapun caranya.
Supaya dia bisa bersaksi soal Reina.
Kalau memang benar dugaan Pak Al.
Maka Pak Nino tidak akan bisa ambil Reina dari Pak Al.

Maaf mas, kontrakannya sudah penuh.
Kalau mau ngontrak di sini mah harus pesan jauh-jauh hari.
Oh, gitu ya, Pak.
Kalau mau kontrakan yang di sana noh.
Itu masih banyak yang kosong, Mas.
Makasih ya, Pak.
Kontrakan kosong.
Ada.
Mau nempatin kapan?
Sekarang juga bisa.
Mau ditempatin dulu atau bayar langsung?
Emang boleh ditempati dulu?
Yang sampai 3 bulan baru bayar juga ada.
Bu, sebulan berapa ya, Bu?
Murah, cuma segini.

Ya udah gitu.
400 ya, Bu?
Juta.
Dari bobo sampai bangun.
Tapi belum dapat kontrakan juga.
Nanti kalau udah dapat kontrakan, kamu bisa istirahat deh.
Susah juga ya nyari kontrakan sekarang.
Giliran harganya terjangkau penuh.
Yang nggak terjangkau malah kosong.
Ya, boro-boro mau dapat kontrakan di dekat tempat kerja aku, Mas.
Mana dana kita juga nggak banyak.
Mas, ini udah jam berapa ya?
Kamu kerja ya?
Iya, aku harus kerja, Mas.
Pak Surya tuh udah baik banget loh.
Kemarin aja udah ngasih aku izin pulang cepat.
Terus sudah boleh bawain Abizar.
Nanti aku dibilang nggak tahu diri lagi.
Kita mencar aja.
Aku cari kontrakan.
Kamu juga cari kontrakan.
Siapa tau cepet dapetnya.
Kan gak enak juga ya.
Yaudah gitu.
Ya, aku kerja dulu ya, Mas.
Dadah ya, Papa.
Kamu harus nemenin mama kerja.